Suasana Komplek Bak Air Angkasa di Kelurahan Angkasa Pura, Distrik Jayapura Utara,
Terpantau sepi pada Selasa siang pasca kejadian ledakan bom berdaya lemah.
Yang sempat menggegerkan warga.
Bom tersebut meledak pada Senin pagi di samping rumah jurnalis senior Papua Victor Mambor.
Bekas ledakan berwarna hitam masih terlihat pada aspal jalan raya.
Meski hujan sempat turun di kawasan ini.
Kabid Humas Polda Papua menyampaikan.
Hingga saat ini kepolisian masih melakukan penyelidikan atas ledakan bom tersebut.
Proses investigasi masih dilakukan dari bukti-bukti yang didapat di TKP.
Saat ini sedang dilakukan pendalaman oleh.
Dalam konferensi pers pada Selasa siang,
Ketua Asosiasi Jurnalis Independen Sasmito Madrim menyebut.
Victor Mambor sudah 3 kali menjadi korban intimidasi dari oknum tak bertanggung jawab.
Meski sudah
Polisi, kepastian dan keamanan belum kunjung ia dapatkan.
Eskalasinya memang terus meningkat.
Dan yang terakhir serangan bom.
Nah ini kita sangat khawatir gitu ya.
Kalau misalkan ini kemudian terus berlanjut.
Tapi dari negara tidak memberikan perlindungan yang penuh.
Selain Aji, kecaman juga datang dari Komisi untuk Orang Hilang dan Korban Tindak Kekerasan atau Kontras.
Dan sejumlah organisasi lainnya.